Kamu dengar ya?
Aku sama Dera itu saling mencintai.
Salah kalau aku nikah sama dia.
Aku ini istri sah Mas.
Kamu gak mau nurut sama aku.
Kamu mau aku ceraiin?
Mulai sekarang kamu cerai sama aku.
Aku akan jemput Sania demi ibu.
Emangnya lo nggak bisa sendiri apa?
Gua butuh lu, Man.
Lu kan bawahan gua.
Bawahan itu kalau lagi di kantor.
Kalau di luar kita cuma temen.
Udah lama.
Ayo, ini apa?
Pintu buat lu.
Talak itu nggak bisa dimain-mainin.
Minum obatnya dulu ya, Bu.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghil.
Syukurlah kamu sudah pulang, Sania.
Kamu menuruti kemauan suami kamu.
Apakah aku harus ijab kabul lagi sama Sania?
Kamu harus menikahi dia lagi.
Karena kamu sudah menalak istri kamu.
Kamu tidak bisa mendekati dia lagi sebelum kamu menikahi dia.
Saya terima nikah dan kawinnya Sania binti Ramdan.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi? Sah?
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Gak nyangka ya, Bu, ya.
Bu, jeruk apaan, Bu?
Cerok itu cerai rujuk.
Walah, mungkin dia masih cinta kali sama Pak Anton.
Iya sih, tapi kalau saya jadi Bu Sania, saya gak bakal mau terima lagi Pak Anton.
Enak aja, kita punya harga diri perempuan.
Mentang-mentang laki-laki seenak aja itu perempuan.
Kalau misalnya Pak Anton mau ngelamar Bu Yati gimana?
Pasti mau deh. Dia kan bos sekarang, Bu.
Ceraikan dulu Bu Sania.
Nggak enak tuh di madu, tau nggak?
Kalau di madu itu kan memang manis, tapi kalau di madu pahit.
Gua mau ogah gitu ya.
Yuk.
Mas mau ke mana?
Kamu takut aku nikah lagi ya?
Aku udah janji kan pasti akan nikah sama kamu.
Ya udah, kamu tenang ya.
Ya.
Telepon siapa lu?
Jadi lo serius mau nikah sama Dera?
Aduh, itu kan speak-speak gue doang.
Lu mikir lah, nggak mungkin itu.
Di kantor itu udah rame, semua ngomongin hubungan lo sama Tera.
Gue tanya sama lu.
Kalau memang benar kejadian, emang salah?
Kalau gue nikah sama Dera.
Dan satu lagi, Man.
Lu jangan pernah ikut campur urusan rumah tangga gue.
Lu tuh udah dua kali nikah sama Sania.
Lu gak kasihan sama dia?
Lo gak mikirin perasaannya?
Gua mau nikah atau enggak, itu hak gua.
Lu gak berhak ikut campur.
Aku nggak rela kalau Mas nikah lagi.
Kamu dengar ya?
Aku sama Dera itu saling mencintai.
Salah kalau aku nikah sama dia.
Aku ini istri sah Mas.
Kamu gak mau nurut sama aku.
Kamu mau aku ceraiin?
Mulai sekarang kamu cerai sama aku.
Astagfirullah.
Kamu gak mau nurut sama aku.
Kamu mau aku cerain?
Mulai sekarang kamu cerai sama aku.
Baik, Mas. Kalau itu mau Mas.
Tapi ingat ya, Mas.
Ini udah ketiga kalinya Mas mentalak aku.
Jadi Mas udah gak bisa lagi rujuk dengan aku.
Jadi kamu sudah ditalak lagi sama Anton?
Sudah talak tiga dan saksinya Mas Firman.
Saya akan tinggal di sini untuk selamanya ya, Bu.
Ibu senang kamu bisa tinggal di sini sama ibu bersama Livia.
Ya Allah, malang sekali nasib Oma.
Keterlaluan sekali suami kamu itu.
Tapi sabar ya. Di sini ada ibu, nak.
Kamu masih punya ibu.
Jawab siapa dia?
Lu mending pergi dari sini.
Kamu tahu nggak?
Sebenarnya hari ini aku mau menikahi kamu.
Tapi karena kamu perempuan yang gak benar.
Mas, jangan tinggalin aku, Mas.
Aku udah gak sabar loh pengen.
Nikah sama kamu.
Masa sih, Mas? Iya.
Aku tuh cinta sama kamu banget banget.
Percaya nggak sih?